Epidemiolog dari Universitas Indonesia Tri Yunis Miko menyebut pemerintah harus mengetatkan aturan keluar masuk pelaku perjalanan luar negeri.
Menurutnya ada beberapa negara yang perlu diwaspadai, bahkan ditolak kedatangannya karena dikhawatirkan menyumbang kasus positif COVID-19 varian Omicron.
Pemerintah harus tegas dalam membuat aturan khusus di pintu keluar masuk, termasuk memaksimalkan aturan karantina.
Kasus Omikron tertinggi adalah Inggris, Amerika Serikat, kemudian Brasilia, India.
Kemudian kita harus menurut saya cermati negara-negara dengan COVID tertinggi atau Omikron tertinggi.
Kemudian kita membuat prioritas negara mana yang tidak boleh mutlak gitu, negara mana yang tidak dianjurkan, negara mana yang boleh, masih boleh dan dianjurkan.
Sementara itu, pemerintah justru mengubah waktu karantina dari luar negeri bagi pelaku perjalanan luar negeri dari sebelumnya 7 hari menjadi 5 hari dengan syarat vaksinasi dosis lengkap.
Menurut pemerintah, perubahan aturan karantina dari luar negeri ini dilakukan mengingat lebih tingginya kasus COVID-19 varian Omicron yang berasal dari transmisi lokal daripada imported case.
Kami juga mendapatkan data bahwa pengetatan pintu masuk berhasil menahan laju masuknya Omicron ke Indonesia.
Perlu ada perubahan strategi seiring dengan lebih tingginya kasus akibat transmisi lokal.
Untuk itu pemerintah mengubah aturan karantina 7 hari menjadi 5 hari dengan catatan bahwa WNI dan WNA yang masuk ke Indonesia wajib vaksin lengkap.
Lebih lanjut, Luhut menyampaikan, mulai 4 Februari pemerintah juga akan membuka kembali pintu masuk internasional di Bali.
Pemerintah menyediakan dua opsi tambahan untuk karantina PPLN, yaitu karantina bubble di hotel atau kapal live on board.
Hingga Kamis sore, pemerintah melaporkan tambahan kasus COVID-19 sebanyak 27.197 kasus.
Kasus tambahan tertinggi ada di Provinsi DKI dalam 24 jam terakhir.